Ya, dan kalau kita sudah kita saksikan tadi bahwa sebenarnya renggangnya ikatan keindonesiaan.
Yang tersisa pasca pesta politik pada pemilihan presiden pada tahun 2014 lalu ini masih sangat kentara terasa.
Terbelahnya kebersamaan akibat mencuatnya sentimen suku, kemudian agama, ras, dan juga antar golongan dinilai sukses.
Mengharu birukan kehidupan berbangsa beberapa waktu terakhir ini.
Apa refleksi dari segala carut marut politik, sosial, dan budaya bahkan hingga ke hukum dan juga keamanan bangsa ini?
Yang bisa dijadikan bahan evaluasi serta introspeksi sekaligus bekal resolusi di tahun baru nanti.
Saya akan mengulasnya tentu saja bersama dengan Ray Rangkuti, pendiri sekaligus direktur dari eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Dan juga sosiolog dan juga budayawan Mas Radar Pancadhana.
Selamat malam Mas Radar dan juga Mas Rey.
Kalau kita lihat tadi sebenarnya beberapa bulan terakhir ini gitu kan, kalau kita lihat kondisi di negara ini semakin muncul gitu.
Ada benih-benih kebencian terhadap satu kelompok dengan kelompok yang lainnya.
Dan kemudian akhirnya memunculkan orang gampang menuduh satu dengan yang lainnya.
Menuduh pelecehan agama, menuduh yang tidak suka dan sebagainya.
Kalau Mas Ray dan juga Mas Radar sendiri melihatnya seperti apa? Kita ke Mas Ray dulu.
Mas Radar. Mas Radar dulu. No.
Benih-benih kebencian itu dari mana munculnya benih itu?
Namanya benih itu pasti ditanam.
Nggak muncul sendiri.
Berarti ada yang menanam.
Nah, orang yang menanam ini adalah orang yang memiliki kebencian atau produsen dari kebencian.
Kalau orang memproduksi kebencian pasti ada tujuannya.
Tujuannya mungkin mengganggu keamanan, mengganggu stabilitas, menciptakan distabilitas.
Untuk meraih apa? Ya ada keuntungan-keuntungan entah politik, ekonomi dan yang lain-lain.
Kenapa saya bicara begitu? Karena sebenarnya benih kebencian itu nggak ada di negeri ini.
Karena kita udah ribuan tahun hidup bersama.
Itu sudah mampu kita menepis seluruh kebencian itu.
Hubungan antara suku, antara bangsa, agama, dan ras atau golongan di negeri ini.
Sudah terjalin lebih tua dari bangsa mana pun.
Dari bangsa Rusia, Jerman, Perancis, Inggris, mungkin sama dengan India atau Cina.
Ya itu kita sudah terbiasa dengan itu, beda dengan negara-negara lain.
Artinya kalau tiba-tiba ini sekarang seperti seolah-olah terkoyak, terharu.
Biru seperti itu ya. Kok namanya Haru Biru?
Terharu biru itu ya pasti memang ada anasir lain, elemen lain, faktor lain.
Yang ditambahkan mengkatalisasi hubungan-hubungan yang sebenarnya sudah terjalan dengan sangat harmonis.
Sejak zaman gotong royong apa yang lainnya.
Nah, sekarang kita harus sama-sama melihat, mengoreksi dan mendeteksi.
Kekuatan atau pihak mana atau siapa saja yang telah memberikan katalisator kebencian itu.
Siapa yang telah menanamkan benih-benih kemurkaan, kerusakan, dan yang lain-lain.
Karena sebenarnya jiwa kita itu, manusia Indonesia itu jiwa yang ramah, yang santun.
Yang senang bersahabat ketimbang bermusuhan.
Kok tiba-tiba dilempari bom psikologis seperti itu sehingga seolah-olah kita semua mengalami.
Apa disorder, mental disorder dan yang lain-lain.
Kita mengalami semacam satu rasa sakit atau satu mal atau sakit psikologis, neurotik dan yang lain.
Ini pasti ada penyebabnya.
Nah, ini tugas dari negara, tugas dari lembaga-lembaga masyarakat maupun pemerintahan.
Dan tugas dari setiap pribadi mendeteksi itu.
Karena itu ada, real, tidak bohong.
Oke, Mas, tapi kan kalau Mas Rada tadi bilang bahwa sifat kita memang ramah tamah dan sebagainya.
Tapi ketika dengan ada orang melempar bom semacam itu, kenapa seakan-akan ini gampang banget tersulut gitu, Mas?
Ada beberapa faktor yang membuat kita menjadi begitu emosional.
Ada beberapa faktor yang membuat kita mudah sekali.
Terbakar atau katakanlah syahwat-syahwat atau nafsu-nafsu libido kita itu mudah mudah sekali digoyang itu.
Itu adalah lifestyle, gaya hidup, terus global culture itu memang menciptakan kita, mendorong kita untuk mengekspresikan seluruh kedalaman dari nafsu kita.
dalam kehidupan yang hedonis ya
dalam kehidupan yang hedonis ya
Hedonis ya.
Adalah dunia konsumsi, cara kita berpendapat, media sosial, itu seperti memberi ruang-ruang yang selama ini dikontrol dengan baik oleh adat, agama, hukum.
Itu seperti pintu-pintunya itu kayak kita kerangkeng binatang buas ini tiba-tiba dibuka semua.
Manusia itu kalau dibiarkan menjadi binatang buas.
Sehingga ini akhirnya muncul semacam kalau kita bisa lihat.
yang ada di masyarakat ketika itu dibuka dengan lebar
fanatisme itu kita nggak kenal sebenarnya

fanatisme itu kita nggak kenal sebenarnya
Kita nggak kenal sebenarnya itu. Yang namanya putra daerah itu kita nggak kenal. Dari dulu itu orang-orang.
Daerah satu daerah itu sangat welcome menerima di seluruh Indonesia itu. Misalnya kayak di Lombok.
Mataram itu ada kampung-kampung, kampung Jawa, kampung Melayu, sama kayak di sini juga kampung-kampung.
Kamu Arab sama, itu mereka sangat welcome dengan itu. Nah, tiba-tiba muncul sentimen-sentimen seperti
Itu seperti saya bilang, dalam kondisi psikologis masyarakat yang labil seperti itu karena oleh.
Lifestyle, konsumerisme, global culture itu dimasukkanlah satu senyawa baru, yaitu.
Kebencian itu dan yang lain-lain untuk keuntungan tertentu, jadilah kita seperti ini. Cuman kita tidak.
Menyadari itu, dan yang paling menurut saya mencemaskan dan saya paling mengkritik.
Luar biasa adalah kok pemerintah tidak peka mengenai itu. Seharusnya dia lebih dulu tahu.
Gerakan-gerakan seperti itu sejak awal. Ke mana intelijen, ke mana. Mereka nggak punya kepekaan itu sama sekali. Bahwa kita digoyang itu.
Sejak sekarang, sejak 3 dekade sebelumnya. Kalau menurut Mas Rey seperti apa, Mas? Ya, saya.
Menambahkan saja ya. Jadi memang setelah 2014 itu terpilih misalnya Presiden Jokowi, boleh disebut.
Memang Pilpres 2014 itu paling sengit lah dalam sejarah reformasi kita ya. Segala.
Macam fitnah, kebohongan dan seterusnya itu bermunculan pada saat yang bersamaan.
Dan tidak ada upaya yang cukup kuat juga di antara elit kita ini untuk terus menerus juga.
Namanya ya, menekan, meminimalisasi, kemudian juga mengembalikan kembali semangat kebersamaan pasca.
Pilpres gitu. Nah, itu yang terlihat sampai ke bawah. Yang menariknya lagi, sejak pilpres itu sampai
Menurut saya di penghujung tahun 2016, itu artinya kan sejak 2014 di Hampir 2 tahun lebih lah ya. hampir 1,5 tahun lebih ya.
Presiden seperti membiarkan ini juga.
Itu yang sering juga saya kritik.
Karena presiden terlalu fokus pada istilah yang sering juga dikeluarkan oleh presiden.
Dengan istilah kerja kerja kerja gitu.
Memang efek dari apa yang disebut dengan kerja itu kelihatan.
Pada upaya pembangunan infrastruktur kita di mana mana.
Tetapi ada ruang kosong.
Dengan atau tanpa sengaja yang dilakukan oleh presiden.
Yaitu ruang membangun komunitas berbangsa dan bernegara itu gitu.
Dalam 2 tahun terakhir, ruang kosong yang disebut dengan komunitas berbangsa bernegara.
Yang ditinggalkan oleh presiden itulah.
Yang kemudian kemasukan anasir anasir yang seperti disebutkan oleh Mas Radar tadi.
Dan itu membulat khususnya menjelang pelaksanaan pilkada DKI Jakarta.
Yang sepertinya mendapatkan momentumnya kembali.
Dan itu terasa sampai sekarang gitu ya.
Nah, oleh karena itulah upaya kembali merajut keindonesiaan itu.
Dalam kerangka yang kosong ini tadi.
Sepertinya mulai disadari oleh presiden.
Sehingga upaya untuk kembali merajutnya melalui pertemuan dengan tokoh tokoh agama ya.
Datang pada acara-acara yang memang itu menunjukkan biasanya keindonesiaan kita dan seterusnya itu.
Yang sedikit banyaknya punya efek lah kelihatan pada upaya untuk merekatkan kembali.
Kesatuan kita sebagai sebuah bangsa.
Nah, sebetulnya kalau kita lihat dengan kekosongan ini memberi.
Mestinya memberi sinyal kepada presiden.
Bahwa pembangunan memang harus jalan terus.
Memang itu salah satu amanah dari.
Cita-cita dan kemerdekaan kita.
Tetapi juga ada ruang lain di dalam berbangsa dan bernegara ini.
Yang presiden nggak boleh tinggalkan.
Yaitu ruang mengisi tentang kesadaran kita.
Sebagai sebuah bangsa Indonesia.
Yang sampai sekarang ini kelihatannya belum menjadi.
Tadi disebut oleh Mas Radar.
Ini sebetulnya sudah menjadi karakter kita sebagai sebuah komunitas.
Tetapi begitu karakter ini menjadi komunitas.
dan bangsa itu kemudian melakukan perangai perangai
Dan bangsa itu kemudian melakukan reformasi seperti sekarang.
Persaingannya tidak lagi dikaitkan pada kedekatan emosional.
Kedekatan biologis macam macam.
Tapi persaingannya pada kemampuan kemampuan yang bersifat visioner gitu.
Nah, ada masih apa namanya ya.
Tapi yang dilakukan Presiden sejauh ini kan bisa dikatakan terlambat.
Yang pendekatan-pendekatan dengan tokoh dan juga agama dan politik dan sebagainya itu.
Ya, syukurlah kemudian itu mulai disadari kembali oleh presiden ya.
Khususnya setelah menjelang demo massa yang saya pikir 4.11 itu ya.
Di mana kemudian presiden melakukan silaturahmi ke beberapa tokoh partai politik dan seterusnya itu.
Terlambat mungkin tidak gitu.
Tetapi tentu udah kelihatan efeknya gitu ya.
Akibat dari yang dilakukan oleh presiden itu sekarang masih kita rasakan ya.
Setidaknya akhirnya presiden menyadari pentingnya melakukan pendekatan.
Itu yang menurut saya yang agak alpa dilakukan oleh presiden.
Karena terlalu mungkin ada satu istilah saya begini.
Presiden ini terlalu dibuai oleh dua hal.
Pertama adalah oleh hasil survei yang selalu mengatakan bahwa ada tingkat kepuasan yang begitu besar bagi presiden gitu.
Dengan asumsi karena itu kemudian presiden menganggap bahwa dukungan terhadap dirinya dengan sendirinya akan besar. Kan kira-kira.
Nah, yang kedua adalah karena meyakini bahwasanya dengan cara bekerjalah.
Bisa menjawab semacam berbagai keresahan masyarakat gitu.
Sesuatu yang tidak terlalu salah sebenarnya, kira kira begitu.
Nah, mungkin karena itulah kemudian presiden betul betul fokus pada soal kerja kerja kerja.

melupakan dimensi yang lain itu
Yang dimensi ruhaninya ini, kira-kira gitu.
Oke, baik, terima kasih Mas Rey dan juga Mas Radar.
Nanti kita akan kembali lagi di dialog di Prime News.
Karena itu tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Prime News dan masih bersama saya Mas Ray Rangkuti dan juga Mas Radar.
Kalau kita kembali lagi mengenai pembicaraan kita.
Kan pada awalnya sebenarnya bangsa kita ini.
Bangsa Indonesia ini dibangun memang berdasarkan.
Dibentuk dengan kata kita lihat adalah.
Semangat sebuah nasionalisme nih, Mas Radar?
Kemudian ketika ada.
Kita melihat kejadian semacam ini.
Apakah memang nasionalisme itu udah nggak ada lagi di kita?
Nasionalisme, saya berkali-kali bilang.
Sebenarnya yang menyatukan kita itu bukan nasionalisme.
Yang menyatukan kita itu adalah satu hubungan yang interdependent.
Hubungan yang saling terkait, yang saling membutuhkan.
Yang saling mengukuhkan.
Dan saling menumbuhkan.
Jadi misalnya begini.
Tidak ada orang Jawa yang bisa hidup tanpa orang Bali, Madura, Sunda, Jakarta, dan yang lainnya.
Bugis, Minang itu semua begitu. Satu sama lain saling bergantung.
Keterkaitan itu ribuan tahun.
Jadi di dalam orang Jawa itu.
Ada Acehnya, ada Maduranya.
Termasuk ada Cinanya.
Ada Arabnya, Persianya, Indianya.
Sebagai contoh itu orang Betawi.
Betawi itu nggak ada originalnya.
Tidak punya genuine.
Itu kan orang-orang Serang, Rangkas apa gitu kan.
Kumpul sama orang Banjar.
Tambah Cina, Arab itu.
Nah, jadi Betawi itu.
Kalau anasir anasirnya dilepaskan.
Jadi dia Betawi itu sangat membutuhkan.
Kehadiran yang lain untuk membentuk dirinya.
Dan mengembangkan dirinya.
Jadi kalau ada orang Betawi bilang putra daerah.
Putra daerah itu siapa? Nggak ada.
Sama semua yang datang ke Bali.
Ke Jakarta itu menjadi orang Betawi.
Nah, hubungan yang saling ketat.
Di antara suku bangsa Nusantara.
Termasuk Filipina, Malaysia.
Turun itu terjadi selama ribuan tahun.
Dan tidak pernah ada perang besar di sini.
Seperti terjadi di Timur Tengah.
Di Eropa, India.
Karena hubungannya memang terjalin sedemikian rupa.
Dalam proses pemberadaban yang tidak pernah ada di muka bumi lainnya.
Itu yang mengikatkan kita.
Jadi begitu ada peristiwa apa,
Mereka langsung bersatu.
Bukan karena nasionalisme.
Nasionalisme itu sebuah ide yang baru muncul awal abad ini.
Ernest Renong yang membuat.
Di Indonesia itu tidak ada gagasan yang bisa dicerap.
Diinternalisasi hanya dalam jangka puluhan tahun.
Atau 1, 2, 3 tahun.
Ratusan tahun dan yang lain-lain.
Baru menjadi jati dirinya.
Jadi kalau barang baru seperti itu enggak.
Yang membuat orang-orang.
Sekar Rukun, Jong Celebes, Jong Sumatera.
Datang ke Betawi untuk Sumpah Pemuda.
Itu bukan nasionalisme.
Kesadaran bahwa saya nggak bisa hidup tanpa kehadiran.
Saudara-saudara saya di daerah lain.
Yang namanya Aceh menyumbang emas itu.
Atau apa dan yang lain untuk beli pesawat.
Yang membuat Sultan Jogja menyerahkan kerajaannya.
Kepada Soekarno, kepada Republik itu.
Itu bukan nasionalisme.
Itu kesadaran dia sebagai orang lokal.
Sebagai kearifan lokal.
Bahwa kita ingin hidup bersama.
Kalau kita bersama, kita lebih kuat.
Sapu lidi itu kan.
Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh.
Nah, mari kita bersatu, kita akan teguh.
Kalau kita bersaing.
Itu udah ribuan tahun.
Masihlah kalau diperiksa cuma tinggal satu.
Kalau nyapu bersih.
Kalau satu-satu nggak bisa.
Ini kesadaran dasar dari kita.
Ini yang dirusak.
Tali sapu lidi itu dicopot satu persatu.
Sama orang-orang yang kurang ajar itu.
Dibantu orang-orang lain di luar Sapolidi itu.
Ini harus segera diidentifikasi.
Ada adat atau cara.
Kultur dan yang lain.
Yang mencoba mengubah.
Keberadaan kita itu.
Menggunakan atau dipenetrasi.
Dengan bantuan senjata-senjata.
Dan informasi dan komunikasi.
Dan yang lain-lainnya.
Hancurlah kita gitu.
Karena kita tidak memiliki perangkat.
Baik perangkat hukum, teknologis, sampai kultural.
Untuk menangkal itu semua.
Nah, itu mari kita pikirkan bersama.
Jangan diem aja.
Jadi negara itu absennya di situ.
Seluruh pembangunan yang namanya kerja, kerja, kerja, kerja.
Itu isinya kerja material.
Bikin bangku, bikin jalan, bikin bendungan.
Yang kelihatan gitu ya.
yang kelihatan gitu
Pembangunan yang melandasi itu semua.
Sebagai fundament dari keruhanian.
Dibilang dia kejiwaannya.
Dan yang itu nggak dibangun.
Orang-orang yang bekerja di situ.
Nggak ngerti tentang soal itu.
Maksudnya nggak ngerti tentang membangun rohani ini?
Nggak paham tentang keadaan.
Kritis atau sakit mental kita.
Sakit kebudayaan kita.
Mereka nggak tahu.
Karena nggak tahu itu apa ya.
Bentuknya seperti apa?
Karena nggak tahu bagaimana.
Pengobatannya, bagaimana cara mengatasinya, bagaimana.
Lebih nggak tahu lagi.
Akhirnya cuma kerja-kerja formal.
Tanda tangan aja selesai.
Jadi ketika melihat akhirnya kejadian-kejadian seperti itu,
Orang-orang seperti ini yang harusnya paham.
Mengenai membangun sikap rohani dan kebersamaan ini.
Mereka seperti gagap gitu.
Melihat ketika ada kejadian-kejadian seperti ini?
Ya, artinya kan begini, Mas.
Sebetulnya kan ada aktor yang sangat dominan.
Untuk mengubah semua.
Atau menyatukan ke semua.
Antara kerja kerja fisik.
Bekal itu dengan kerja-kerja rohani.
Nah, aktor yang menyatukan.
Itu yang kita sebut sebagai politisi. Gitu ya.
Mereka betul betul melakukan kerja kerja fisikal.
Tapi pada saat yang bersamaan juga.
Menyerap apa sebetulnya yang menjadi dasar.
Dari komunitas yang kita sebut sebagai bangsa ini gitu.
Nah, sayangnya di kita.
Politisi ini berhenti pada aspek soal kekuasaan.
Artinya hanya berpikir soal bagaimana duduk di DPRD.
Bagaimana duduk di DPR.
Menjadi kepala daerah.
Dengan mengabaikan unsur unsur filosofis.
Pembentukan bangsa ini gitu.
Nah, lebih.
Pada saat yang bersamaan mereka duduk di.
Di kekuasaan itu.
Dengan pikiran yang kita sebut tadi terpotong ya.
Antara kemauan untuk menjembatani.
Kebutuhan antara ruhani dan fisikal itu.
Pada saat yang bersamaan.
Mereka juga terkorupsi.
Yang saya maksud dengan terkorupsi itu adalah.
Memandang kekuasaan itu semata mata.
Hanya alat untuk menyenangkan dirinya.
Dan memperkaya diri sendiri. Dan seterusnya gitu.
Nah, praktek yang kita lihat terakhir terakhir ini.
Misalnya dengan begitu marah.
Kepala daerah yang ditangkap.
Dan rata-rata kepala daerah yang ditangkap itu.
Di daerah masing masing.
Menunjukkan kepada kita.
Pertama adalah cara mereka para politisi.
Masuk ke dunia politik.
Bukan karena berpikir.
Tentang apa yang disebut dengan bangsa itu.
Tetapi berpikir karena demi kepentingan pribadi.
Apa yang kita sebut dengan dinasti.
Dan dinasti itulah menjadi pintu yang paling utama.
Pada tindakan tindakan yang koruptif.
Jadi di sini sebetulnya.
Apa istilahnya itu?
Dua kali kemalangan kita gitu.
Kemalangan pertamanya adalah.
Ada proses demokrasi yang cepat.
Tapi tanpa didasari oleh para pelakunya.
Sebagai upaya untuk menjadikan bangsa kita lebih kuat gitu.
Tapi demokrasi dipakai justru untuk.
Apa yang kita sebut sebagai hubungan hubungan.
Harmonik yang sudah terbangun.
Selama ribuan tahun itu, ribuan tahun di.
Khususnya ya di negara kita.
Atau di kesatuan.
Atau di seluruh wilayah yang kita sebut sebagai Nusantara gitu.
Misalnya politik dinasti.
Perkembangan isu sara dalam pelaksanaan politik kita.
Menunjukkan apa yang kita sebutkan itu tadi gitu ya.
Para politisi yang berpikir.
Tentang keakuan dalam demokrasi itu.
Dan mengatasnamakan keakuan itu.
Pada saat yang bersamaan melupakan dimensi.
Keberadaan mereka dalam kerangka.
Menjembatani kebutuhan nasionalis.
Kejadian-kejadian belakangan ini.
Karena harusnya yang bersikap.
Itu adalah seorang politisi gitu.
dengan kejadian kejadian ini
Kenapa hal ini tuh tidak mampu?
Seakan-akan nggak mampu menyadarkan.
Para orang-orang yang duduk di.
Memang itu tadi butuh waktu.
Butuh waktu bagi kita untuk terus menerus.
Namanya, apa fungsi negara.
Apa fungsi demokrasi.
Apa fungsi partai politik.
Apakah perlu permisif itu, Mas?
Dengan memberi waktu yang tampaknya.
Kita nggak tahu ukurannya seperti apa memang.
Itu persoalannya gitu.
Karena ya itu sampai sekarang terlihat.
Tidak ada upaya yang memang serius.
Bahkan ketika para politisi yang.
Yang diharapkan ya.
Memiliki kewarasan tertentu.
Masuk dalam dunia politik yang real itu.
Itu yang kita lihat gitu.
Jadi pada instrumen politik.
Yang paling dominan yang bernama partai.
Tradisi berdemokrasinya terbangun.
Tradisi kultur kebangsaannya nggak terbangun.
Justru yang terbangun di sana adalah.
Semangat akunya itu.
Semangat kepentingan diri saya gitu.
Nah, inilah yang terus menerus menggelinding gitu.
Itu yang kita alami sampai sekarang.
Yang mengakibatkan apa yang kita sebut tadi.
Tindakan tindakan yang bersifat koruptif.
Bahkan korupsinya sendiri.
Merajalela di lingkungan ini.
Dan nggak tertangani oleh kita.
Sementara yang kita sebut sebagai.
Hanya berhenti pada soal orasi mereka.
Hanya berhenti pada soal ya.
Tapi tidak pada tindakan dan perilaku mereka.
Berarti ini juga menunjukkan bahwa.
Kalau kita soal demokrasi.
Demokrasi di kita nggak jalan, Mas.
Sering saya mengikuti diskusi itu.
Tentang praktek praktek demokrasi ini.
Jadi kalau persoalannya.
Kalau emang nggak jalan.
Yang marah sama saya banyak.
Kalau saya tetap berpendapat.
Memangnya tidak ada sistem lain yang lebih baik dari itu.
Oh nggak ada, ya siapa bilang nggak ada.
Dalam literatur nggak ada.
Bikin literatur sendiri dong.
Harus pakai kerajaan.
Kenapa harus pakai kerajaan?
Kecerdasanmu cuma sampai situ aja.
Mari kita bersama-sama berpikir ulang.
Dari demokrasi barangkali ada hal-hal baik.
Yang dari ini ada hal baik.
Kita bikin satu daerah baru.
Memerintah negeri ini.
Tidak harus diacu pada orang lain.
Tidak harus diatur oleh orang lain.
Kita bikin lembaga saja.
Harus mengikuti orang lain.
Aturan-aturan mainnya harus mengikuti orang lain.
Harus mulai dari nol lagi kalau. Enggak.
Ada hal-hal yang baik di sini, ada hal yang baik di sini.
Kita bikin bersama.
Tidak usah radikal.
Tidak ada satu kertas pun yang dipotong atau dibakar.
Revolusi itu terjadi dalam pikiran kita.
Dalam hati kita, dalam jiwa kita, dalam batin kita.
Nah, itu kita bersama-sama bekerja keras untuk itu.
Ketimbang bekerja keras menghujat orang.
Gunakanlah pikiran, hati kita, batin kita.
Bagaimana caranya kita mengelola negara dan bangsa ini.
Apakah harus dengan cara seperti ini?
Apa pun perangkat keras maupun lunaknya yang kita gunakan.
Itu tidak bekerja dengan baik untuk menyejahterakan, menciptakan kedamaian.
Di Amerika sebagai contohnya.
Malah melahirkan preman.
Katanya demokrasi terbaik.
Kok malah peleceh seksual yang menjadi presiden?
Misalnya kayak gitu kan.
Nah, itu contoh-contoh yang membuat kegetiran.
Saya merasa bahwa umur demokrasi itu di dunia ini tidak lebih dari 20 tahun lagi.
Setelah itu akan ditinggalkan oleh semua negara.
Karena semua negara kan memilih caranya sendiri-sendiri.
Seperti yang sudah ditunjukkan negara-negara yang menggunakan cara sendiri kayak
Rusia, kayak apa namanya Cina dan.
seperti rusia cina vietnam
Itu kan menggunakan cara-cara sendiri.
Ternyata menciptakan kemajuan yang luar biasa.
Duterte itu gitu-gitu ternyata paling tinggi kan pertumbuhan ekonominya.
Dengan cara ya melempar.
Gembong narkoba dari helikopter.
Misalnya kayak gitu. Membunuh secara langsung gitu. Artinya begini.
Setiap orang, setiap bangsa memiliki riwayat dan sejarah sendiri.
Memiliki pengetahuan, kearifan, dan segalanya yang dia butuhkan untuk mengelola.
Dirinya menghadapi zaman.
Mengapa kita harus menjadi followers dari Facebooknya orang lain?
Oke, berarti kita memang harus mau nggak mau kita harus mengakui bahwa.
Mungkin ini adalah perjalanan yang harus kita lalui bersama gitu.
Sebagai sebuah bangsa gitu.
Dengan adanya kejadian-kejadian seperti ini gitu.
Ini sebuah proses yang sedang bergulir dan terus bergulir gitu.
Ya, kalau disebut mungkin, mungkin juga tidak.
Atau mungkin karena sejak awal kita tidak mengantisipasinya kan.
Sehingga kita masuk pada situasi seperti sekarang gitu.
Jadi artinya kan ada banyak pilihan ya.
Apakah masuk pada situasi seperti sekarang?
Atau kita mau melompati situasi itu untuk masuk situasi yang lain.
Dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu ya ragam pikiran seperti misalnya Mas Hadar ini.
Harus tetap dicermati dalam kerangka itu tadi yang kita sebutkan.
Cuma kan prinsip prinsipnya harus kita pegang sebagai sebuah bangsa.
Yaitu prinsip orang harus dijamin kebebasannya.
Prinsip orang harus bebas berserikat dan bersuara.
Prinsip orang harus sama di mata hukum dan seterusnya.
Nah, soal bagaimana itu elemen teknisnya.
Nah, elemen teknisnya itu bisa berbeda-beda.
Misalnya kan makanya kan dalam kita berbicara soal.
Taruhlah misalnya soal sistem pemilu kan.
Ada yang namanya proporsional daftar terbuka, daftar tertutup, ya distrik, macam-macam dan seterusnya itu.
Dalam kerangka apa keragaman itu dibuat?
Dalam kerangka untuk mencoba membuat sistem yang paling pas.
Dengan kultur, situasi, tingkat pendidikan, ya, ragam komunitas.
Dari sebuah bangsa itu gitu.
Memang pilihannya nggak satu, pilihannya banyak. Banyak sekali.
Cuma prinsip prinsipnya sebagai sebuah komunitas bangsa harus dijaga.
Yaitu kesamaan, kesempatan yang sama, tidak boleh ada diskriminasi.
Suku, agama, ras, dan seterusnya itu.
Ini prinsip prinsipnya dulu gitu.
Nah, inilah di kita masalahnya bukan pada elemen teknisnya.
Kalau elemen teknisnya ini nggak orang ribut.
Misalnya lihat aja pembahasan rancangan undang undang soal pemilu.
Nggak ada demo besar besaran tuh.
Padahal misalnya hubungan Jakarta atau.

Harga di Jawa begitu mahal, di luar Jawa begitu murah.
Tetapi pada saat yang bersamaan ketimpangan wakil antara Jawa dan Jawa juga begitu tinggi.
Dan seterusnya seterusnya itu. Itu sebagai contoh gitu.
Tapi orang nggak ribut.
Nah, yang susah bagi kita ini adalah orang ribut pada ininya sekarang.
Pada akar yang justru sebetulnya sudah terbangun.
Sudah terbangun dari pondasinya udah ada dulu Udah ada gitu ya. Itu.
Proses bahwa kita ini sama, kita bersatu bukan karena politik.
Kita bersatu karena kita.
Menyadari kita nggak bisa hidup tunggal.
Kita harus ikut dengan misalnya orang Jawa ya tergantung orang Sumatera.
Orang Sumatera tergantung orang Sulawesi dan seterusnya itu.
Koneksitas kan kira kira gitu ya dalam bahasa sekarang ini.
Itu yang mengakibatkan kita mengatakan kita Indonesia.
Nah, masalahnya di tengah situasi itu ada kelompok yang merasa aku yang penting.
Jadi keakuan itu sekarang semakin besar itu.
Itu yang jadi problemnya.
Nah, sementara pada saat yang bersamaan.
Ketika kita bisa mengatakan.
Bagaimana cara menyelesaikan keakuan itu?
Di satu segi kalau kita mendekatinya melalui pendekatan kultural gitu.
Memang agak jadi lama, debatnya jadi panjang.
Kan kira-kira gitu, sementara resahnya kelihatan di lapangan gitu.
Tapi begitu yang masuk ke dalam politik gitu.
Pertimbangannya jadi banyak.
Ini menguntungkan secara politik apa tidak?
Nah, inilah yang kita alami sekarang ini gitu.
Jadi kelihatan negara ragu ragu.
Karena itu tadi hitungannya kan kalkulasinya adalah soal ini nguntungin atau tidak.
Tapi begitu kita masuk pada alasan kulturalnya gitu.
Nah, lama sekali.
Ya, perdebatannya bisa panjang ya.
Apa namanya, diskusinya bisa mungkin puluhan tahun dan seterusnya.
Oke, baik. Dan diskusi nanti pasti akan kita lanjutkan kembali.
Karena itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, perbincangan kita malam ini masih
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia, dan juga sosiolog serta budiawan Mas Radar Panca Dahana. Kita lanjutkan kembali perbincangan kita malam hari ini.
Kita tadi sudah ngomong soal bahwa ya kalau soal demokrasi gitu harusnya memang.
Apa namanya, harus diambil sisi-sisi baiknya terlebih dahulu gitu untuk semakin membuat bangsa ini mungkin.

Bahwa ya sebaiknya mayoritas, yang mayoritas menghargai minoritas, minoritas kemudian menghargai yang mayoritas dan sebagainya. Apakah itu memang harus diingatkan terus adanya mayoritas minoritas?
Itu untuk saling menghargai, Mas Radar? Ya, istilah mayoritas minoritas itu kan istilahnya orang kaum demokratis ya, cara berpikir yang demokratis itu. Kalau kita itu nggak pernah berpikir begitu. Kalau kita mikir mayoritas dan minoritas, itu udah sejak awal orang Jawa menguasai Indonesia.
Jadi dia tidak pernah mengambil jatah itu.
Kalau dalam demokrasi semua diambil tuh.
Mau sampai dari mulai bahasa, aksara, apa dan yang lain kan, tapi tidak.
Cara berpikir kita tidak begitu.
Cara berpikir kita, walaupun kamu itu cuma jumlahnya 5.
Aku perlu kamu.
Kamu harus hidup, kamu harus saya tumbuhkan.
Sebenarnya prinsip hidupnya orang bahari itu.
Melihat seluruh sekelilingnya entitas itu adalah bagian organik dari dirinya.
Elemen-elemen itu harus tumbuh kalau kita mau tumbuh.
Tidak hanya manusia yang berbeda-beda itu.
Tumbuhan, binatang, batu, air, sampai bintang.
Itu bagian dari kehidupan organik kita.
Karena itu bagian dari kesemestaan keilahian.
Sosialnya seperti itu.
Tidak hanya sosial antara manusia tapi juga antara entitas.
Tapi juga ke atasnya karena kita menyadari itu semua bagian dari ciptaan Dia.
Kita harus menjaga harmoni itu.
Karena Indonesia begitu banyak rizki berlimpahnya.
Itu harus dipelihara dengan cara seperti itu.
Nah, karena itu di Indonesia ini.
Supomo maupun Soekarno mengatakan.
Tidak berlaku, itu tidak ada yang namanya individual rights itu.
Karena apa? Individual rights itu diabdikan kepada community rights.
Jadi yang namanya homo sosius, manusia komunal itu memang Indonesia sejak awal.
dari awalnya emang sudah
Jadi kalau misalnya di Bali secara kultural itu sederhana.
Semua bangsa ada.
Semua suku bangsa. Tatwamasi itu.
Aku adalah kau.
Kau adalah aku.
Tidak ada aku tanpa kau.
Tidak ada kau tanpa aku.
Ada aku dalam dirimu.
Ada kamu dalam diriku gitu.
Jadi semua itu saling membutuhkan, saling menyatu gitu.
Nah, itulah membuat kecenderungan-kecenderungan yang personal.
Yang individual itu sebenarnya harusnya terkikis.
Cuman kita tahu seperti saya bilang tadi.
Itu memberi ruang, peluang, dorongan, bahkan imperasi.
Kepada seseorang untuk menjadi individualis.
Secara ekonomis, secara politis, secara artistik, secara akademis.
Itu orang harus individualis.
Karena memang etosnya, filosofinya dan ideologinya.
Yang melahirkan itu semua di Eropa Barat kontinental sana begitu.
Nah, kita dipaksa untuk bertempur itu.
Tetapi karena itu imperatif bagi seluruh dunia.
Melalui kekuatan-kekuatan mediatik tadi itu.
Kita sebenarnya tidak mampu mengelak.
Kalau kita mengelak, kita dianggap tidak masuk ke zaman ini.
Tidak modern, tidak postmodern, dan tidak bagian dari warga dunia.
Dengan itu kita kehilangan jati diri kita.
Nah, jadi kita terpuruk itu tersembunyi di got-got itu.
Padahal itu berusia 5.000 tahun.
Akhirnya apa? Terjadi skizofrenia kultural di kepribadian.
Di depan kita pakai jas bergaya modern, progresif, dan logosentrisme.
Di belakang kita gosok batu akik.
Itu kita semua.
Profesor dokter lulusan Amerika.
Kok percaya sama pelawak yang menciptakan

Itu tragedi seperti itu sampai ke tingkat menteri dan presiden terjadi di negeri ini.
Saya punya buktinya.
Saya nggak mau ngomong aja.
Itu tragik kita.
Nah, akhirnya mengelola manusia yang seperti itu bagaimana?
Terjadilah labilitas, instabilitas.
Nah, instabilitas itu mampu dimanfaatkan dengan baik.
Oleh kepentingan-kepentingan tertentu para dan kompradornya untuk apa?
Merampok kekayaan ilahi yang luar biasa ini.
Yang hanya Indonesia memilikinya, tidak negara lain.
Oke, berarti memang sistem sekarang ini memang sengaja seperti harus dikotak-kotakan gitu.
Sehingga ya itu tadi buat melepas tali sapu lidi itu tadi ya, Mas.
Kalau Mas Rey lihat.
Sengaja dikotak-kotakkan mungkin tidak ya.
Tapi ada orang yang mau mengkotak-kotakan.
Sistem kita ini tidak dibuat dalam kerangka untuk membuat kita terkotak kotak gitu.
Tapi sistem kita ini dibuat dalam kerangka ya menyatukan kita sebagai sebuah bangsa.
Tetapi di tengah komunitas itu lagi lagi ada orang yang berkepentingan ingin lebih.
Ingin tadi disebutkan oleh Mas Radar ya, keakuannya muncul.
Dia harus mulai tampil gitu.
Di satu segi seolah olah menolak ini semua.
Tapi pada saat yang bersamaan sebetulnya ingin sendiri tunggal sebagai pemenang.
Sebagai orang yang dilihat, sebagai orang jadi acuan dan seterusnya seterusnya itu.
Nah, saya pikir masalahnya.
Ada bukan hanya pada persoalan karena ada situasi yang secara imperatif harus diterima oleh dia gitu.
Tapi jangan-jangan juga sebetulnya sudah ada alam kesadaran dirinya bahwa yang benar itu hanya dia.
Nah, yang lain itu harus ikut dia sebagai sebuah kebenaran.
Ini kalau misalnya ya, apa namanya.
Kalau misalnya kita hanya semata mata berhadapan pada situasi yang secara imperatif harus kita.
Ikuti, artinya.
Secara naluri dan akal kita masih mengatakan mungkin kita bisa keluar dari sini.
Tapi akan jadi masalah besar kalau kemudian akalnya justru yang mendorong dia untuk ikut.
Atau untuk mengatakan aku yang lebih hebat dari situasi yang terjadi pada situasi.
Nah, ini lebih sulit bagi kita karena ini persoalan pada kesadaran yang lebih dalam, yaitu kesadaran rasionalnya.
Bahwa dia yang benar, dia harus diikuti, bahwa semua produk produk yang kita ciptakan dalam kerangka membuat kita itu bisa saling terikat.
Justru dipakai sendiri oleh dia untuk kepentingan dirinya gitu.
Untuk kepentingan unggul dari komunitas yang lain gitu.
Misalnya dia mau pakai alas ini dalam kerangka untuk memperteguh sikapnya.
Tapi begitu ya diuji pada alat yang sama, dia akan mengatakan bahwa dia tidak ikut alat itu.
Nah, ini ada hal-hal yang seperti yang.
Termasuk landasan ini dalam hal agama, Mas?
Ya, termasuk dalam agama, dalam mungkin ada sedikit soal etnik, ada soal macam-macam dan seterusnya.

nah itu yang menjadi bagi saya problem terbesar
nah itu yang menjadi bagi saya problem terbesar
Terbesarnya adalah ada semacam kesadaran yang dibangun bahwa entitas tertentu, entah itu agama, suku, ya, golongan, mungkin juga bahasa macam-macam, lebih unggul dibandingkan yang lain.
Nah, itu mungkin dalam bahasa yang kita sebut sebagai mayoritas, minoritas dalam terminologi itu tadi gitu.
Meskipun lagi-lagi ya, kita harus sadari secara kultural kita nggak mengenal apa yang disebut dengan konsep minoritas.
Nah, yang kita kenal secara kultural itulah komunal.
Betapapun banyaknya kita secara statistik, kuantitas.
Kita adalah satu berbanding dengan yang lain juga.
Betapapun kecilnya jumlahnya, ya itu mereka juga tetap harus dihitung sebagai satu dan seterusnya gitu.
Nah, pada tingkat tertentu mekanisme inilah sebetulnya yang kalau konteksnya kepada sistem misalnya ya.
Yang mau dicoba terus menerus oleh kita, misalnya dengan kehadiran.
Kenapa kita tidak memilih misalnya the winner take all sebagai sistem?
Ya karena kita ingin menolak individualisme yang sangat akut itu gitu.
Sehingga kita mengatakan siapa pun pemenangnya di dalam presiden.
Dia harus tetap menghimpun semua kekuatan kekuatan dalam kepentingan dirinya gitu.
Nah, kadang-kadang filosofi yang seperti ini juga hilang di dalam apa namanya ya, di dalam prakteknya gitu.
Misalnya sekarang menguat koalisi kebangsaan kayak koalisi Indonesia kayak yang seolah olah dihadap-hadapkan.
Sehingga benar atau tidak bukan diuji pada soal benar secara rasional, tapi diuji dari soal dari perspektif kepentingan itu tadi.
Nah, ini yang kadang-kadang membuat kita ya, apa yang saya sebut tadi, tujuan berbangsa, tujuan bernegara ya.
Filosofinya macam macam ini terhenti di dalam teks gitu.
Lalu apa yang harus dilakukan oleh kita sebagai warga negara Indonesia dan para pemimpin-pemimpin itu, Mas Radar?
Untuk mencapai bahwa kita harus kembali lagi nih, kembali lagi harus guyup lagi.
Kembali lagi untuk semakin mungkin semakin mengencangkan tali sapu lidi itu gitu.
Jangan sampai ketika ada.
Unsur-unsur yang orang-orang yang sengaja untuk mencoba melepas itu nggak bisa buat ngelepas tali itu gitu.
Anda bertanya udah jawab sendiri.
Kita kembali lagi, guyup lagi.
Caranya. Jadi sapu lidi, oh caranya.
Ya caranya begini.
Marilah kita sama-sama menengok 2016 ini.
Semua peristiwa yang berkait atau tidak berkait dengan kita.
Yang berkait sudah pasti kita punya kepentingan.
Yang tidak berkait pun, kalau itu konteksnya bangsa, pasti berhubungan dengan kita juga.
Dan kita tahu yang terjadi itu ternyata adalah perilaku, tindakan, cara berpikir sampai sikap mental yang zolim.
Terhadap diri kita sendiri.
Baik secara personal, komunal, hingga nasional.
Lalu mengapa kau menyakiti dirimu sendiri?
Mengapa kau menyakiti apa yang sudah diberikan Allah kepadamu?
Itu adalah kesucian.
Negerimu negeri suci, tanahmu suci, airmu suci, buah-buahmu suci.
Aku berikan yang terbaik padamu orang Indonesia.
Dan kamu biarkan orang lain mendolimi juga.
Ke mana seluruh keyakinan-keyakinanmu yang ditanamkan oleh agama ratusan tahun?
Adat istiadat ribuan tahun.
Para pendiri bangsa.

Apakah kau lupa pada dirimu sendiri?
Apakah kau lupa siapa kamu?
Apakah kau lupa Indonesia ini?
Jangan sampai kita lupa hanya gara-gara chip kecil di dalam smartphone kita.
Menawarkan banyak teman dan banyak barang dagangan.
Sehingga keseharian kita tidak dipenuhi oleh cita-cita dan kemuliaan, keluhuran, bahkan keluhuran kemuliaan dirinya sendiri.
Kecuali belanja, belanja, belanja, belanja.
Dan siapa yang menjadi follower kita.
Berapa jumlahnya hari ini?
Betapa tipis, pendek, dan dangkalnya hidup kita kalau cuma seperti itu.
Bangkit. Bukan pikiran dan bukan badannya, tapi jiwanya.
Oke. Menurut Mas Rey?
Ya, kalau pasti kita mengatakan kita kembali ke basis kultural kita ya.
Basis kultural itu tadi yang gayu, guyup, macam-macam dan seterusnya gitu.
Menurut saya memang ada dua yang tidak boleh kita berasa berhenti ataupun kemudian merasa capek untuk melakukan ini.
Pertama tentu melalui pendekatan pendekatan kultural.
Nah, di sini posisinya Mas Hadar tetap penting.
Terus menerus mengingatkan ini.
Nah, ketika kita masuk ke negara nggak ada.
Kecuali ya merubah kembali sistem pendidikan kita.
Untuk menanamkan kembali kesadaran ke sebuah bangsa.
Yang tujuan dari berbangsa bernegara itu seperti terangkum dalam lima sila Pancasila kita dan seterusnya, seterusnya gitu.
Nah, ini nggak boleh berhenti.
Itu yang saya sebut tadi.
Kita udah melihat 2 tahun.
Situasi ini seperti dilupakan oleh presiden.
Akibatnya adalah menguatnya.
menguatnya kita keakuan
Yang semakin merajalela sampai sekarang gitu.
Nah, oleh karena itu harus kembali ditanamkan terus menerus ya.
Harus basically dari pendidikan kita.
Nggak ada yang lain gitu.
Pendidikan untuk pendidikan kultural harus diperbaiki.
Macam macam dan terusnya itu gitu.
Nah, pada saat yang bersamaan.
Kira kira gitu ya.
Harus ada penekanan yang terus menerus.
Untuk mengingatkan kembali.
Khususnya menurut saya para politisi kita.
Bahwa tujuan berpolitik itu bukan semata mata untuk mengakumulasi kekuasaan pada dirinya.
Tapi bagaimana caranya kekuasaan itu.
Mendistribusikan tujuan berbangsa dan bernegara.
Seperti yang tercantum di dalam lima sila.
Yang sudah disebutkan dalam Pancasila itu.
Ini kerja kerja yang tidak boleh kita merasa capek.
Merasa cukup harus berhenti gitu ya.
Karena kita tahu begitu ada ruang sedikit terbuka.
Bisa muncul. Ya.
Kekuatan-kekuatan yang sifatnya interupsi sebetulnya gitu.
Saya itu juga tidak terlalu yakin bahwa misalnya.
Kita akan menghadapi hal yang sama.
Kalau kesadaran kolektif kita kembali.
Kembali lagi kepada kejatian kita sebagai sebuah bangsa yang.
Toleran, yang saling menghargai.
Yang merasa nggak bisa hidup tanpa Anda ya.
Bahwa bukan saya yang hidup tapi kita yang hidup.
Bukan, nggak ada definisi Anda dan saya.
Tapi definisinya adalah kita dan seterusnya itu.
Akan kembali ke situ gitu.
Selama terus menerus ya para intelektual ya.
Jurnalis, ya, budayawan, ya.
Para politisi yang terus mengingatkan fondasi.
Yang sangat dasar ini.
Terima kasih Mas Ray Rangkuti sudah hadir bersama kami.
Dan juga Mas Radar Pancadhana.
Sudah berbincang pada malam hari ini di Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan kembali.
Tentu saja usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.